Latihan bersama multinasional Super Garuda Shield kini mulai memasuki tahap laut dan operasi amfibi.
Jumat pagi kapal perang tiga negara mulai berlayar dari Komando Armada 2 Surabaya, Jawa Timur.
Dalam latihan ini, TNI Angkatan Laut mengerahkan sebanyak 5 kapal perang, yaitu KRI Surabaya, KRI Teluk Banten, KRI I Gusti Ngurah Rai, KRI Sultan Hasanuddin, serta KRI Tombak.
Sementara Amerika Serikat mengerahkan satu kapal perang dan Singapura sebanyak dua kapal perang.
Selain kapal perang, ratusan prajurit marinir juga ikut serta bersama alutsista kendaraan tempur.
Rencananya pasukan gabungan empat negara akan melakukan operasi amfibi di Situbondo pada 10 September mendatang.
Yang membanggakan dalam fase laut dan amfibi ini, Indonesia berperan sebagai pemimpin pasukan negara asing.
kami berada di jawa timur di mana kami berada di jawa timur
Apabila diawali dengan perencanaan yang matang. Dan Yang menjadi tantangan tentu saja yang
kami berada di jawa timur di mana kami berada di jawa timur
kami berada di jawa timur di mana kami berada di jawa timur